Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono sakit dan dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
SB mengalami kelelahan usai melakukan perjalanan dari Pacitan ke Yogyakarta.
Mantan Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Semula akan bertemu untuk membahas pemilihan presiden 2019.
Namun pertemuan ini ditunda karena SBY mengalami kelelahan dan dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi sampai kapan penundaan pertemuan kedua tokoh ini akan kembali digelar.
Dan sementara itu melalui akun Instagramnya, Ani Yudhoyono mengunggah foto SBY yang tampak tetap bekerja meski dirawat di rumah sakit.
Dan di bawah foto SBY yang sedang menandatangani sebuah dokumen, Ani Yudhoyono menuliskan dalam kondisi apa pun, tugas harus dituntaskan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kaffi di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Selamat siang, Raff Raff.
Raff Raff, sejauh ini bagaimana keadaan mantan Presiden SBY sejauh ini?
Selamat siang Alfian dan juga pemirsa.
Betul sekali bahwa informasi yang beredar bahwa
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono dirawat akibat kelelahan setelah melakukan perjalanan pribadinya ke Pacitan, ke kampung halamannya, kemudian juga ke Yogyakarta.
Setelah melakukan berbagai rangkaian kegiatan seperti misalnya di Pacitan, beliau mengadakan atau juga bertemu dengan teman-teman semasa SMA di negeri SMA Negeri 1 Pacitan, teman-temannya.
Kemudian juga melakukan perjalanan ke Yogyakarta sampai akhirnya menonton final bersama Piala Dunia 2018.
Beliau mengalami kelelahan dan saat ini dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Dan menurut Wakil Ketua Umum Demokrat ini pertemuan antara SBY dan juga tokoh Gerindra, yaitu Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang rencananya akan digelar pada hari Rabu ini.
Ditunda dan belum ada informasi resmi sampai kapan penundaan ini akan digelar kembali antara kedua tokoh untuk membicarakan terkait masalah agenda pemilihan presiden.
Ketua Gerindra sampai saat ini masih tetap menjagokan atau mengusung ketua umumnya Prabowo Subianto untuk maju sebagai calon presiden.
Dan sementara untuk Partai Demokrat sendiri masih tetap mengusung Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden di luar opsi baik di kubu Jokowi maupun juga di kubu Prabowo Subianto.
Dan sampai sejauh ini kami masih belum mendapatkan.
Informasi di ruang berapa Bapak SBY ini dirawat di RSPAD dan bagaimana kondisinya.
Namun kalau tadi Anda sudah menginformasikan dari akun Twitter milik Ibu Ani Yudhoyono, Bapak SBY ini masih terlihat sudah baikan begitu walaupun kelelahan dan juga sempat dirawat di RSPAD ini.
Kita doakan saja semoga tidak ada hal hal serius karena akan ada agenda agenda politik ke depan.
Yang pasti akan menguras banyak energi tokoh-tokoh bangsa. Seperti kita ketahui bahwa pada tanggal 17 Juli kemarin sudah dilakukan atau sudah ditutup terkait masalah pendaftaran calon legislatif.
Kemudian juga pembicaraan-pembicaraan ke depannya terkait masalah pemilihan presiden tahun 2000.
Nanti pastinya akan membutuhkan banyak energi bagi para tokoh-tokoh bangsa untuk menentukan nasib bangsa Indonesia ke depan.
Ya, Raff Raff, ada informasi bahwa Ketua Umum Gerindra
Prabowo Subianto akan datang membesuk atau menjenguk SBY, apakah informasi ini valid?
Ya, kami juga mendapatkan informasi di kalangan wartawan di mana mereka mengatakan bahwa Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Rencananya akan menjenguk Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Namun kami belum dapat memberikan klarifikasi.
Dan juga kebenaran terkait masalah informasi tersebut.
Karena sampai sejauh ini, sampai saya melaporkan kepada Anda Alfian dan juga pemirsa,
Belum ada tokoh-tokoh yang menjenguk Presiden ke-6 Republik Indonesia di RSPAD Gatot Subroto.
Kami juga masih ingin mengetahui karena di depan pavilion Kencana ini.
Di RSPAD Gatot Subroto ini di saat ini juga ada.
Terparkir kendaraan berplat nomor RI 6.
Namun kami juga belum mengetahui apakah ada yang menjenguk beliau.
Dan yang sampai sejauh ini kami ketahui dari akun Twitter Ibu Ani Yudhoyono.
Hanya keluarga terdekat dari keluarga Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono. Alfian.
Baik, terima kasih Raff Raff Kaffi melaporkan langsung dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.